Bagi karyawan swasta seperti Togi Lumban Raja, pandemi virus corona bagaikan penjara.
Sebelum wabah COVID-19 merebak, pekerjaan menuntutnya untuk sering berdinas keluar kota.
Kini situasi berubah.
Mekanisme work from home atau WFH justru membuat ayah lima anak ini menghadapi banyak tantangan.
Yang rentan memicu stres.
Kalau di rumah ini gangguannya banyak banget.
Dia banyak banget.
Termasuk anak-anak yang juga ikut belajar di rumah.
Ketika kita nggak, dia mau nanya sesuatu dia langsung datang.
Sementara kita masih kerja, masih fokus dengan teman-teman di kantor.
Stres akibat bekerja di rumah dalam kondisi yang serba tak menentu praktis dirasakan Togi.
Tak ingin mati angin, ia bersama anggota keluarga lain memutar otak mencari cara untuk membunuh rasa bosan.
Mengurangi rasa jenuh itu biasanya kita ajak masak bareng misalnya.
Kita bikin kue nih anak-anak nih, kita lihat-lihat aja karena anak saya kan banyak.
Pandemi virus corona juga menjadi pukulan telak bagi pengusaha industri kreatif seperti Kadat.
Memikirkan keberlangsungan bisnisnya juga menjadi sumber stres yang harus ia cari solusinya.
Saya harus syuting gitu yang mostly pekerjaannya.
Berkumpul di luar dan berkumpul, jadi sudah tidak ada syuting, terus project semua nggak ada yang jalan.
Bagi pria lajang seperti Haddad, memasuki bulan Ramadan tak bisa berkumpul bersama keluarga dan teman rasanya cukup menyiksa.
Beruntung, hobinya berolahraga dan membaca buku membuatnya tetap waras menghadapi situasi ini.
Kita semua menghadapi kenyataan yang benar-benar baru.
Jenuh tentu hal yang wajar.
Namun mengenali gejala stres juga penting untuk dilakukan.
Sebenarnya keluhan itu bermacam-macam sih ya.
Setiap orang berbeda-beda. Tadi ada yang debar-debar, ada yang keringat dingin, ada yang jadi nggak bisa tidur malah kalau malam gitu ya.
Ada banyak hal kecil yang bisa Anda lakukan di rumah untuk mengalihkan stres.
Mengurangilah baca-baca berita-berita situasi sekarang COVID.
Sebetulnya sekarang ini punya waktu yang cukup banyak buat melakukan ibadah.
Hobi-hobi lama mungkin yang sempat
Tidak pernah dilakukan karena kesibukan ya.
Kini, bertahan bukan soal menghindari virus semata.
Tapi kemampuan mengelola stres juga menjadi amunisi ampuh menjaga kewarasan.